Yogyakarta merupakan kota yang memiliki banyak komunitas unik.
Salah satunya adalah komunitas Jogja Free Flight.
Komunitas ini terdiri dari para pecinta burung yang melatih burung kesayangannya untuk terbang bebas.
Tidak ada satupun burung kesayangan peliharaan anggota Jogja Free Flight yang dirantai atau dikurung.
Sore itu di alun-alun selatan Keraton Yogyakarta.
Belasan burung-burung jinak bebas melompat dan hinggap di mana pun.
Berbagai jenis burung di antaranya kakak tua, nuri, dan betet yang berasal dari Brasil hingga Australia.
Bahkan diterbangkan bersama-sama secara bebas.
Uniknya, burung-burung itu pun kembali lagi kepada pemiliknya setelah terbang bebas.
Komunitas Jogja Free Flight didirikan oleh seorang pecinta burung bernama Tri Wahyudi pada 2013 lalu.
Dengan tujuan untuk
Mengedukasi masyarakat bahwa memelihara burung tidak harus dengan mengurungnya dalam sangkar atau dirantai.
Burung justru akan lebih senang dibebaskan terbang dan diajak bermain.
Asal terlebih dahulu dibangun kedekatan antara pemelihara dan burung kesayangannya.
Istilah kita sih diet training ya.
Jadi kita atur pola makan.
Biasanya mulai dari baby.
Jadi burung kita atur pola makannya sehari dua.
Atau tiga kali.
Jadi biar dia bisa mengenali dan ada ketergantungan sama kita.
Dari mulai bisa belajar terbang sampai mulai kita terbangkan di lapangan sih paling lama sebulan ya.
Sebenarnya hampir semua burung dapat dilatih untuk terbang bebas.
Namun, kebanyakan anggota komunitas Jogja Free Flight melatih burung-burung berparuh.
Bengkok seperti nuri, betet, dan kakak tua.
Dengan alasan burung-burung tersebut memiliki bulu yang indah, berwarna-warni, dan jinak, serta mudah dilatih.
Burung yang dilatih adalah burung-burung impor yang didapatkan sedari kecil dari para peternak.
Sehingga tidak melanggar aturan perlindungan satwa langka.
Beberapa burung lokal Indonesia juga bisa dilatih.
Di antaranya adalah burung fin atau biasa disebut burung emprit, serta burung merpati.